Paman telah memberikan kebaikan tak terkira kepada kami.
Paman, kami sengaja melakukan perjalanan ini.
Dengan tujuan hendak menitipkan Dinda Dewi kepada kalian.
Paman, Paman harus ikut aku menghadap ke Kijar.
Paman harus mempertanggungjawabkan.
Apa yang Paman buat?
Kalau paman berontak.
Aku tidak segan-segan.
Untuk memberikan totokan pemberhentian nafas.
Mengapa Ki Gelap Nyawang hanya berada di luar saja?
Aku tidak bisa tidur, Ki.
Tiba-tiba aku khawatir dengan perjalanan kita ini.
Prajurit kita sudah tewas semua.
Nyinawang dan Surakerta.
Tidak akan mungkin melepas kita begitu saja.
Apakah Ki Gelap mencurigai?
Kalau jebakan-jebakan yang kita alami.
Adalah perbuatan Surakerta dan Nyinawang.
Jangan sampai kecurigaan ini.
Diketahui oleh Gusti Prabu.
Kita masuk saja ke dalam.
Mereka masih mengawasi kita.
Apa kalian yakin?
Siasat kita kali ini berhasil.
Karena jebakan-jebakan yang kami buat.
Dan penyerangan lalu.
Hanyalah pemanasan untuk membuat.
Ningrat Kencana dan rombongannya merasa terancam.
Dan itu keuntungan besar bagi kita, Abah.
Karena saat ini.
Mereka kehilangan banyak prajurit.
Sudah dapat dipastikan apa?
Mereka tidak mungkin bisa berkonsentrasi saat kita menyerang.
Gua semakin tidak sabar.
Melihat Ningrat Kencana di bawah injakan telapak kaki Abah.
Tadi tidurmu tidak tenang. Entahlah, Kakang. Perasaanku semakin tidak enak. Seperti akan terjadi sesuatu.
Tidak ikut merasakannya.
Sia-siakan kesempatan ini untuk beristirahat.
Karena esok kita akan melanjutkan perjalanan dan tubuhmu butuh energi yang baru.
Kamu benar, Kakang.
Sebenarnya, aku ingin segera beristirahat.
Tetapi kekhawatiran ini selalu datang walaupun tidak aku harapkan.
Seperti seekor lalat yang hinggap di atas makanan.
Segala kejadian sudah ditetapkan oleh Sang Hyang.
Apa yang terjadi pasti akan terjadi.
Dan kita sebagai manusia hanya bisa menjalani yang sudah ditakdirkan.
Aku tidak ingin kesehatanmu terganggu lagi.
Karena kurang istirahat dan terlalu banyak pikiran.
Jika masalah itu kamu anggap
Seperti seekor lalat.
Usirlah dengan kibasan tanganmu.
Atau sembunyikan dulu makananmu.
Hingga ia cepat pergi.
Aku akan mencoba untuk memejamkan mataku.
Sekarang beristirahatlah, Dinda Dewi.
Semalam kampung di sini pada panik nyari-nyari Raden.
Paman juga sama.
Tapi berkat kemampuan dan kepintaran Raden.
Aduh, sangat luar biasa, Raden.
Pasti atuh Daksa.
Maunya penculiknya mau nyulik kamu.
Nggak ada apa-apanya.
Moal jadi kemar deui.
Jangan direbutkan lagi.
Yang terpenting, ketiga penculik ini sudah ditangkap.
Paman, inilah ketiga penculik yang menculik anak-anak di kampung ini.
Tenang, tenang, tenang, tenang.
Sabar kalian semua, sabar ya.
Aku tahu kemarahan kalian semua.
Hukuman para penculik ini sudah menunggu.
Pamana, upayamu benar-benar menjadi berkah bagi kampung kami.
Terima kasih, Paman.
Aku

Aku
Aku.
kephanyakan di sisi hama
Silakan, Gusti.
jangan kacau tengok dh nochgional
Rama sudah pulang.
Siapa yang datang?
Aku sangat merindukanmu, Rengganis.
Dia bukan sekedar sahabat.
Tapi dia adalah ratu.
Salam sembah Gusti Prabu.
Aku terlalu senang sampai lupa dengan jabatanmu sekarang, Gusti Ratu.
Aku masih sahabatmu.
Tidak ada yang berubah.
Tidak, Gusti Ratu.
Aku tidak berlebihan.
Memang sudah sepantasnya.
Silahkan masuk, Gusti.
Paman telah memberikan kebaikan.
Tak terkira kepada kami.
Kami sengaja melakukan perjalanan ini.
Dengan tujuan hendak.
Menitipkan Dinda Dewi kepada kalian.
Benar sekali, Utari.
Aku hendak menyepi.
Untuk menenangkan diri.
Dari masalah-masalah yang singgah di kehidupanku.
Suatu kehormatan bagi kami.
Untuk bisa menerima kunjungan Gusti Ratu di sini.
Gusti Ratu sudah menganggap kami sebagai keluarga.
Membalas ketulusan kalian.
Thank you.
Thank you.
dan semoga mahasiswa kita
Thank you.
untuk memuaskan orang yang
Aku
Aku